Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan melakukan kunjungan ke SDN Polisi 1 Bogor, Jawa Barat.
Kunjungan ini dalam rangka mengintensifkan kampanye mengantar anak di hari pertama sekolah.
Puluhan orang tua memadati Sekolah Dasar Negeri Polisi 1 Kota Bogor.
Mereka datang untuk mengantar anak di hari pertama sekolah pada tahun ajaran baru 2016.
Dalam kesempatan yang sama, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan turut hadir bersama Wali Kota Bogor, Bima Arya.
Menteri Anies menekankan pentingnya serah terima anak serta komunikasi dua arah yang dibangun antara guru dan orang tua anak.
Kampanye mengantar anak di hari pertama ini diikuti dispensasi sejumlah instansi negeri dan swasta.
Yang mengizinkan pegawainya terlambat masuk kerja selepas mengantar anak ke sekolah.
Surat edaran kampanye antar anak sekolah di hari pertama dikeluarkan Mendikbud jelang tahun ajaran baru 2016.
Imbauan ini tidak hanya ditujukan bagi aparatur sipil, tetapi juga bagi pihak swasta.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Anies Baswedan berharap kepala daerah dapat mendukung kebijakan ini.
Dengan memberikan dispensasi kepada pegawainya agar memulai kerja sesudah mengantarkan anak mereka ke sekolah.